Pengadilan Tipikor Jakarta menggelar sidang mantan kuasa hukum terpidana kasus korupsi proyek KTP elektronik Setya Novanto, Fredrich Yunadi.
Hari ini Fredrich akan menghadapi sidang pembacaan vonis.
Fredrich sebelumnya didakwa menghalangi proses hukum yang dilakukan KPK terhadap Setya Novanto dengan membuat skenario drama kecelakaan kliennya.
Jaksa menyebut Fredrich membuat rencana agar Setya Novanto dirawat di rumah sakit sehingga tidak bisa diperiksa penyidik KPK dalam kasus mega korupsi KTP elektronik.
Sore, Eva. Memang tadi Majelis Hakim baru saja memutuskan bahwa Fredrich Yunadi, mantan pengacara dari Setya Novanto, telah divonis 7 tahun penjara dengan denda 500 juta subsidiar kurungan 5 bulan penjara. Selain itu dia juga di barang bukti telah disita untuk digunakan oleh KPK untuk berbagai kasus lain dan juga dia dikenakan biaya perkara sebesar Rp7.500.
Di antaranya memang tadi majelis hakim juga menyebutkan ada beberapa hal yang memberatkan Fredrich Yunadi itu sendiri, yaitu tidak mengakui perbuatannya.
Kemudian tutur katanya yang tidak sopan, terus kemudian dia juga disebutkan oleh majelis hakim suka mencari kesalahan pihak-pihak lain yang tidak disidangkan, tidak diperkarakan.
Sementara itu yang meringankan adalah memang.
Fredrich Yunadi belum pernah diperkarakan.
Selain itu juga saya informasikan bahwa memang vonis yang dijatuhkan majelis hakim sendiri 5 tahun lebih ringan ketimbang apa yang sudah dituntut oleh jaksa penuntut hukum KPK, yaitu selama 12 tahun penjara.
Sehingga memang KPK sendiri saat ini masih akan mempertimbangkan apakah mereka akan banding atau tidak.
Sementara itu Fredrich Yunadi tadi secara gamblang di dalam ruang sidang baru menyatakan dia akan banding.
Bahkan kalau bisa malam ini juga dia akan memulai prosesnya supaya nanti.
Dia akan mendapatkan keadilan karena memang dia merasa tidak mendapatkan keadilan dari hasil keputusan sidang yang barusan saja dikemukakan oleh majelis hakim.
Baik, lalu apa kemudian proses hukum selanjutnya setelah tim kuasa hukum atau Fredrich sendiri menyatakan banding atas putusan hakim ini?
Ya, sebenarnya proses hukum memang saat ini Fredrich Yunadi harus mendekam di dalam penjara.
Masih berada dalam tahanan.
Nanti dia akan ditahan selama sekitar 7 tahun penjara.
Dikurangi masa tahanan selama.
Selama kurungan selama ini yang telah jalani.
Dan memang jika nanti memang ada banding, maka hal itu akan dilanjutkan di pengadilan tinggi tentunya.
Tapi memang tadi majelis hakim sendiri mengatakan bahwa memang bukti-bukti yang telah dikemukakan oleh jaksa penuntut umum KPK sendiri sudah sangat kuat.
Terus kemudian ada juga bukti-bukti misalnya.
Maksud saya, Fredrich Yunadi sudah mengajukan kamar di Rumah Sakit Medika Permata Hijau sebelum kecelakaan itu terjadi.
Bahkan dia juga sudah meminta ada.
Ada surat keterangan bahwa memang dia terlibat dalam kecelakaan bahkan sebelum kecelakaan itu terjadi.
Dan memang hal-hal lainnya juga.
Memang perlu ingat bahwa selama persidangan pun banyak fakta.
Apa banyak hal-hal yang bisa dibuat cukup dramatis ya.
Misalnya Fredrich Yunadi pernah menyebutkan soal bakpao kepada jaksa penuntut umum.
Terus kemudian ada ketika video CCTV mau diputar, dia mempermasalahkan keabsahan hukumnya.
Karena menurut dia itu adalah barang bukti yang diperoleh dari kasusnya Setia Novanto.
Dia juga terus berbicara sampai harus ditegur oleh hakim untuk menghentikan pembicaraan.
Terus kemudian dia juga sempat menolak hadir di sidang ketika eksepsinya ditolak.
Dan juga minta dipindah tahanan karena merasa di rutan KPK dia tidak nyaman dan lain-lain.
Baiklah, Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Pengadilan Tipikor Jakarta.